Mural dulu dipandang sebelah mata karena dianggap sekedar coretan yang merusak keindahan.
Namun kini mural justru hadir sebagai karya seni yang mengubah tembok polos menjadi berwarna.
Di kota urban, kehadiran mural kini justru membuat kota lebih hidup karena permainan gambar, warna, dan tulisannya.
Salah satunya yang ada di terowongan Jalan Kendal, Jakarta, yang menghubungkan stasiun MRT Dukuh Atas dan stasiun Sudirman.
Mural di terowongan ini pertama kali dibuat untuk menyambut ulang tahun Jakarta ke-492 tahun pada Juni 2019 lalu.
Sebagai wujud dari wajah baru.

Di sini para pejalan kaki disuguhi mural artistik yang membawa pengalaman baru saat berjalan kaki.
Bahkan di setiap sudut bisa dijadikan spot foto yang instagramable.
Dengan adanya mural ini, tembok-temboknya yang tadinya biasanya pasif gitu ya, dan juga seniman-seniman juga bisa menyalurkan seninya.
Beda lagi dengan yang ada di Kota Kembang, Bandung.
Karya seni mural memperindah sebuah kawasan perkampungan, tepatnya di Kampung Cibunut RW 7, Kota Bandung yang dikenal sebagai Kampung Mural.
Dari 10 RT di kampung ini, 9 di antaranya sudah memiliki mural dengan beragam tema yang berbeda.
Ada tema edukasi, permainan anak, hingga mural aneka satwa.
Itu kan saya dari ide konsep.
Sket, blocking-blocking. Nah, yang lain-lain ini macam perlu kuning, saya tinggal tulisin aja K, kasih kuning aja.
Jadi mereka tahu kalau merah M gitu.
Jadi semua runnya bareng.
Tak hanya mempercantik kampung, mural-mural di sini juga menyimpan pesan edukasi untuk warga sekitar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.